Terima kasih Anda masih bersama kami.
Para pelawak Sri Mulat berharap polisi tidak menahan rekan seprofesinya Tri Retno Prayudati alias Nunung Sri Mulat yang ditangkap Jumat siang.
Dari barang bukti yang ditemukan, Nunung dianggap hanya sebagai pengguna narkoba dan wajib direhabilitasi.
Tiga pelawak Srimulat yakni Tarzan, Polo, dan Tesi Sabtu siang hadir dalam satu konferensi pers.
Mereka berharap polisi tidak menahan rekan seprofesinya Tri Retno Prayudati alias Nunung Srimulat yang ditangkap Jumat siang.
Christian Barata Nugraha alias Polo selaku rekan sepanggung Nunung di Sri Mulat mengaku prihatin dirinya yang juga pernah terjerat kasus serupa sebanyak dua kali.
Di mana ia juga berharap Nunung bisa menerima ujian berat yang kini tengah dihadapinya.
Sementara salah satu putra Nunung, Bagus Permadi, tidak melihat ada gelagat perubahan sikap dari ibunya setelah menjadi pecandu narkoba sejak 5 bulan terakhir ini.
Bahwa saya sedih banget.
Karena selama ini kita itu di wadah GPAN itu nggak pernah berhenti untuk menyuarakan supaya stop narkoba.